100 ribu, tadi kan gue udah kena 100 ribu.
Lo tuh kaya cuma di dunia monopoli.
Emangnya nih uang ada value-nya?
Pasti kalian semua tahu banget kan apa itu uang?
Tapi kalian tahu nggak gimana ceritanya kertas dan logam bisa digunakan sebagai alat pembayaran yang memiliki nilai untuk bertransaksi?
Manusia bertransaksi dengan cara barter untuk memenuhi kebutuhan hidupnya sehari-hari.
Misalnya, saya punya ikan tapi nggak punya beras.
Sedangkan teman saya punya beras tapi nggak punya ikan.
Tapi, sistem barter ini jadi masalah karena belum ada standar yang jelas.
Terkadang, barang yang dipertukarkan tidak sesuai value atau nilainya.
Karena itu mulai digunakan alat tukar logam seperti emas dan perak.
Karena jumlah emas dan perak di dunia ini kan terbatas.
Sehingga logam ini bisa diterima di mana pun sebagai alat pembayaran.
Kalau kita tukerin barang dengan sejumlah emas yang banyak.
Makanya, uang yang kita kenal diciptakan sebagai alat pembayaran.
Karena bisa diterima masyarakat.
Misalnya, uang 100.000 bisa dibagi menjadi pecahan 10.000,
Tapi ada satu lagi dan ini yang paling penting.
Negara harus menjamin uang tersebut bisa digunakan sebagai alat pembayaran yang sah.
Ini yang membuat lembaran kertas dan kepingan logam yang kita punya jadi bernilai.
Masing-masing negara di dunia biasanya memiliki mata uang yang berbeda.
Untuk digunakan sebagai alat transaksi pembayarannya.
Udah pada tahu dong di Indonesia mata uangnya apa?
Rupiah diterbitkan dan dikeluarkan oleh bank sentral kita, yaitu Bank Indonesia.
Di balik kertas maupun logam yang biasa kita pegang ini,
Ternyata punya value atau nilai ekonomisnya.
Gak sembarang kertas, gak sembarang logam.
Bisa digunakan untuk memenuhi kebutuhan hidup kita sehari-hari.